Karena aku benar-benar pengen tahu kebenarannya. Apa mama kamu benar-benar
Kamu. Aku harus tahu siapa nama yang tertulis di
Haris dari makamnya Farah, Bu.
Dari makamnya Farah.
Ngapain kamu masih datang ke makamnya?
Sekarang kan kamu sudah ada Laras.
Buat apa lagi kamu mengingat-ingat perempuan?
Yang sudah menghancurkan hidup kamu itu.
Bu, menghancurkan hidup Haris.
Bukannya Farah yang menghancurkan hidup Haris.
Tapi Haris justru yang menghancurkan hidup Farah, Bu.
Seandainya saja kecelakaan itu tidak terjadi, Bu.
Tunggu aku, Farah.
Aku pasti datang.
Dan menikahi kamu di Masjid Al-Mukarrobin.
Kamu tidak boleh pergi.
Ibu tidak izinkan kamu menikah dengan Farah.
Kecelakaan itu membuat Haris koma selama setahun.
Dan itu membuat.
Membuat Farah kecewa, Bu.
Karena Haris tidak jadi menikahinya.

Menghilang, Bu.
Dia pasti kecewa sama
Haris. Pasti kecewa sama Haris.
Tidak. Dia tidak kecewa.
Haris, dia baik-baik saja. Kenapa ibu berkata seperti
Ibu nggak tahu kan?
Betapa hancurnya hati Farah pada saat itu.
Dia pasti sedih sekali, Bu.
Karena Haris sudah melanggar janji Haris sendiri.
Dia tidak peduli dengan janji itu.
Dia tidak peduli.
Saat kamu terbaring koma.
Ibu merasa sangat sedih, Haris.
Ibu merasa sangat hancur.
Dan ibu merasa sangat bersalah.
Ibu merasa kamu jadi seperti itu karena ibu.
Karena ibu melarang kamu.
Sehingga kamu pergi dari rumah.
Saat hari ke-30 kamu koma.
Ibu pun memutuskan untuk menemui Farah.
Ibu bertemu dengan Farah.
Ibu datangi dia ke rumahnya.
Dan kamu tahu apa yang ibu lihat?
Perempuan yang kamu cintai itu.
Hari setelah kamu koma.
Ibu lihat dia sudah memakai cincin pernikahan di jari kanannya.
Sementara cincin yang rencananya akan kamu berikan kepada dia.
Masih ada pada ibu.
Jadi Farah sudah menikah?
Itu alasannya kenapa ibu membenci dia.
Ibu membenci Farah dengan segenap
Padahal kamu sampai menentang ibu seperti itu.
Sementara kamu koma.
Dalam 30 hari dia sudah mendapatkan pengganti kamu.
Dia dapatkan cincin dari laki-laki lain.
Ibu benci sama dia.
Ibu benci Haris.
Dia pasti memanfaatkan kehamilannya itu untuk mendapatkan simpati dari orang lain.
Itu tidak mungkin.
Di KTP Farah tertulis statusnya belum menikah.
Dan itu Haris lihat sendiri waktu dia kerja di kantor Haris, Bu.
Terus maksud kamu ibu yang bohong?
Ibu nggak bohong.
Lalu, kenapa ibu nggak pernah bilang?
Kenapa selama ini ibu tidak pernah bilang sama Haris?
Karena ibu tidak sampai hati mengatakannya sama kamu, Haris.
Ibu tidak sampai hati.
Dan siapa laki-laki itu, Bu?
Ibu nggak tahu, Haris.
Ibu nggak tahu.
Tahu.
Itu adalah masa lalu kamu.
Kisah kamu sama Farah sudah berakhir.
Saatnya kamu membuat kisah baru bersama Laras.
Maaf aku ganggu.
Gini, aku mau minta tolong sama kamu.
Taufan, aku mau ketemu sama Kamila.
Tapi aku nggak mau mama kamu tahu.
Ya soalnya kamu tahu sendiri kan.
Kalau mama kamu tuh sangat gak suka sama aku.
Aku nggak mau lagi diusir sama dia kayak kemarin.
Makanya sekarang aku telepon kamu.
Kamilanya ada nggak di rumah?
Taufan.
Tapi ini sangat penting.
Apa ini semua tentang donor ginjal itu?
Bukan, Tovan, bukan soal itu.
Jadi Kamilanya ada di rumah?
Kamila ada di rumah.
Taufan, aku benar-benar pengen ketemu sama dia.
Kamu boleh suruh dia ke Red Cafe sekarang nggak?
Tapi aku nggak mau mama kamu tahu ya.
Mama aku lagi nggak ada di rumah.
Tante Ambar nggak ada di rumah.
Iya, jadi kamu datang aja.
Ya udah, aku ke sana sekarang ya.
Jadi karena kamu dengar pembicaraannya Papa dan Eyang,
Makanya kamu temuin aku di sini.
Karena aku benar-benar pengen tahu kebenarannya.
Apa mama kamu benar-benar sudah menikah?
Makanya aku harus lihat akte kelahiran kamu.
Aku harus tahu siapa nama yang tertulis di situ.
Maaf ya Kamila kalau aku lancang.
Tapi aku harus tahu kebenarannya.
Ini akta aku.
Mamaku selalu bilang kalau hanya itu adalah Haryadi.
Tapi setelah aku tahu kalau papaku itu adalah Pak Haris,
Jadi aku berpikir kalau hanya itu adalah Haris.
Ini bukan nama papi aku.
Nama papi aku itu Haris Wijaya.
Haris Wijaya. Ya.
Ini bukti pengambil hasil labnya, Pak.
Besok bisa diambil.
Terima kasih ya, Sat.
Apa mama kamu benar-benar sudah menikah?
Dengan laki-laki yang namanya ada pada akte ini?
Atau mama kamu memalsukan akte kelahiran kamu?
Aku juga nggak tahu soal ini, Alena.
Mamaku dari dulu selalu bilang.
Papaku sudah meninggal sebelum aku lahir.
Dan sebelum mama meninggal,
Aku juga baru tahu kalau ternyata papaku masih hidup.
Itu juga karena mama yang bilang sama aku.
Dan sebelumnya Mama juga mau ngasih tahu aku.
Soal nama papaku yang sebenarnya.
Tapi sebelum Mama mengatakannya,
Mama udah pergi.
Terus kamu tahu dari mana?
Tapi aku itu adalah papa kamu.
Aku taunya dari Eyang.
Karena Eyang memiliki foto papa dan mama.
Saat mereka bersama.
Jadi yang ada dalam akte kelahiran kamu.
Bukan nama Pak Haris, Mila.
Sepertinya Mama tidak bisa memaafkan.
Kesalahan papa di masa lalu ya, Kak.
Sampai-sampai Mama menyembunyikan.
Nama papa dari Mila.
Dan hal itu juga yang akan Mila lakukan ke Kava.
Mila tidak akan mencantumkan nama Edo.
Di akte kelahirannya Kava.
Tapi apa kamu yakin, Mila, kamu akan melakukan itu?
Apa kamu gak akan menyesalinya?
Mila nggak akan menyesal.
Mama melakukan hal itu.
Itu demi Mila, Kak.
Jadi Mila sama sekali tidak menyalahkan Mama.
Dan Mila berharap.
Nantinya juga Kava bisa mengerti akan hal itu.
Aku harap juga.
Kava bisa mengerti.
Ini benar-benar aneh ya, Kak.
Yang dulu Mama alami.
Sekarang Mila alami.
Apa ini yang namanya karma?
Ini cuma kebetulan kok.
Karena setiap manusia punya jalan hidupnya masing-masing.
Fadil, Taufan, Ana, Indi, Kamila.
Papa ada kejutan nih.
Itu kayak suara Om Tama.
Kak, kok Om Tama teriak-teriak kayak ada apa ya, Kak?
Papa bawa seseorang.
Mama juga sayang.
Tante Mila senang banget Tante akhirnya balik lagi.
Mama kita yang ngambek sekarang sudah pulang lagi.
Indi ada di kamar, Ma.
Loh, kok Tante ngomong
Kayak gitu sih?